Selain kerugian finansial, para pemain juga dirugikan soal waktu dan kesiapan mental bertanding.
Akibat penghentian sementara Liga 1 Indonesia oleh PSSI sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
PSMS Medan batal berangkat ke Banjarmasin, Kalimantan Selatan pada Jumat 28 September 2018 untuk berlaga dengan PS Barito Putra.
Bahkan, rencana PSMS Medan sebagai tuan rumah pada pertandingan 5 Oktober 2018 di Medan, Sumatera Utara, menjamu PS Tira juga terancam batal dan ditunda.
Akibat perubahan jadwal pertandingan tersebut, klub PSMS Medan mengaku mengalami kerugian finansial mulai dari gaji hingga biaya hidup pemain serta panitia lokal.
Nah, kerugian yang kita alami misalnya dari segi finance. Tentunya yang kita sudah membooking tiket kemarin mau menjadwalkan berangkat, tentu ini dibatalkan. Begitu juga dengan panitia lokal, kemudian juga dengan mungkin dengan pemain, masalah gaji dan lain sebagainya, mungkin kan mundur, bertambah mundur juga ini kan. Jadi adalah dari segi finance-nya itu bertambah.
Sementara itu, pemain PSMS Medan juga mengalami kerugian, terutama dari perubahan pola latihan dan kesiapan mental menjelang pertandingan.
Ya, untuk pribadi pemain pasti dirugikan dengan jarak yang 2 minggu.
Itu nggak terlalu pendek kan, pasti program-program pasti juga melebar.
Program-program dari pemain, manajemen juga buat dana dari manajemen juga membengkak.
Terus kondisi pemain pasti juga naik turun, nggak stabil gitu.
Meski dirugikan, manajemen PSMS Medan tetap menunggu keputusan PSSI terkait penghentian sementara Liga 1 Indonesia.
Agus Supratman, Medan.